Perayaan hari ulang tahun ke-78 kemerdekaan Republik Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta.
Akan lebih meriah dengan bertambahnya jumlah anggota pasukan pengibar bendera pusaka.
Sebab tahun ini ada penambahan 8 anggota Paskibraka, perwakilan dari 4 provinsi baru di Indonesia.
Mereka adalah utusan dari Papua Selatan, Papua Pegunungan, Papua Tengah, dan Papua Barat Daya.
Yang tahun lalu telah diresmikan sebagai provinsi baru di wilayah timur Indonesia.
Salah satu anggota Paskibraka yang mewakili provinsi baru ialah Esti Stefani Hamadi.
Esti adalah utusan dari Papua Selatan.
Siswi SMA Negeri 3 Merauke ini mengaku mendapat banyak dukungan dari pemerintah Provinsi Papua Selatan.
Senang karena jadi lebih banyak kesempatan buat anak.
Anak di Papua untuk bisa coba di Paskibraka Nasional.
Ada, kadang apa yang kita ucapkan kadang mereka kurang ngerti.
Tapi ya kita harus lebih menyesuaikan saja.
Provinsi baru lain yang mengutus wakilnya menjadi anggota Paskibraka ialah Papua Pegunungan.
Mahardika Benhil Wapai adalah siswa SMA Negeri 1 Wamena yang dikirim.
Susah, saya sempat sakit. Sempat sakit. Cuma.
Lama-lama kelamaan pasti terbiasa juga kan.
Tidak tahu, tiba-tiba loyo, lemas, pusing.
Saya tidak latihan hampir 2 hari itu tidak latihan.
Mungkin karena pengaruh jamnya kan.
Kalau misalnya di sini jam 10, di kota saya sudah jam 12.
Dan itu saya sudah tidur.
Kevira Melinda Arsai menjadi perwakilan dari Provinsi Papua Tengah.
Siswi SMK Petra Nabire ini juga mengatakan sangat bahagia bisa berkumpul dengan teman-teman dari provinsi lain se-Indonesia.
Pastinya saya sangat bangga dan senang karena bisa terpilih, bisa menambah provinsi.
Dan saya bisa terpilih dari salah satu provinsi, yaitu Provinsi Papua Tengah, dan bisa mewakili provinsi itu ke sini.
Dan ikut melatih di sini. Saya sangat bangga, puji Tuhan, karena bisa ada wakil yang bisa datang ke sini.
Dan itu juga bisa melakukan untuk Papua bisa ke sini juga.
Papua Barat Daya mengirim Yan Loy Octavian.
Sanadi untuk mewakili provinsinya.
Siswa SMA Negeri 3 Kota Sorong ini adalah anak ketujuh dari tujuh bersaudara.
Terutama yang paling bikin saya bangga karena provinsi baru.
Dan saya juga mewakili provinsi baru ini.
Jadi banyak orang sekali mensupport saya.
Bilang kamu harus semangat, tidak boleh menyerah, jangan macam bikin kecewa kita di sini.
Dari keluarga juga mensupport saya.
Bilang kamu harus rajin-rajin berdoa di sana.
Harus pokoknya.
Harus berhasil di sana.
Keikutsertaan siswa dari empat provinsi baru di Indonesia tersebut diharapkan dapat lebih mengenalkan budaya daerah masing-masing.
Kepada anggota Paskibraka dari provinsi lain demi terwujudnya Bhinneka Tunggal Ika.
Menurut pelatih Paskibraka 2023, Mailita Siti, bertambahnya jumlah anggota Paskibraka ini
Dilihat dari sisi formasi, membuat pasukan dalam kelompok 17 lebih terisi dan terlihat lebih rapi.
Kekompakan para anggota Paskibraka dari 38 provinsi di Indonesia ini akan diperlihatkan dalam tugas perdana.
Yang diemban pada 17 Agustus di Istana Merdeka, Jakarta.
Mita Handayani, Fajar Bolivia, Depok, Jawa Barat.